Banjirop atau pasang air laut di sejumlah wilayah utara Jakarta.
Diprediksi akan terjadi pada pekan ini.
Pemerintah daerah perlu menyiapkan tindakan mitigasi.
Demi mengurangi dampak.
Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika atau BMKG.
Telah memprediksi pekan ini pesisir utara Jakarta.
Akan mengalami pasang air laut.
Yang disertai dengan curah hujan yang tinggi.
Kawasan Pluit Penjaringan, Jakarta Utara.
Salah satu daerah yang akan dilanda banjirop.
Daerah ini selalu terimbas pasang air laut.
Seperti pada kampung nelayan Muara Angke ini.
Banjirop sering terjadi meskipun tidak ada hujan.
Andi Aris, Ketua RT 2 Blok Empang Pluit menyebut,
Pasang air laut bisa melimpas ke pemukiman warga.
Dan mengakibatkan banjirop setinggi 50 cm.
Apabila disertai hujan,
Genangannya akan surut dalam waktu hingga 5 hari.
Dia pun berharap.
Pemerintah daerah segera memperbesar saluran pembuangan air.
Serta mengantisipasi sejak dini.
sebelum banjirop itu datang. Apabila air laut, drop laut pasang ya bisa mencapai sekitar 50 cm, Pak. Kira-kira itu kalau sudah pasang, paling nggak berapa hari, 5 hari baru bisa surut gitu, Pak. Karena disebabkan dikarenakan pembuangan keluarnya tidak ada, Pak. Sangat kecil, jadi air drop laut masuknya gede, pembuangannya kecil. Nah, jadi kami mohon selaku Ketua RT supaya pemerintah bisa mengkasih gorong-gorong.
Berdasarkan prediksi BMKG,
Potensi pasang maksimum akan terjadi pada 9 hingga 11 Januari nanti.
Sekitar pukul 10 sampai pukul 11 pagi.
Ditambah hujan tinggi.
Berpotensi menimbulkan banjir besar.
Banjirop di kawasan utara Jakarta.
Memang tidak selalu separah Muara Angke.
Ada tanggul di kawasan Muara Baru.
Dan cukup mampu menahan limpahan air pasang laut.
Sehingga tidak sampai ke pemukiman warga.
Menurut penuturan warga,
Sudah lebih 2 tahun kawasan Muara Baru.
Tidak lagi terendam oleh banjirop.
Adapun rumah pompa Waduk Pluit.
Yang berada di dekat lokasi.
Juga bersiap menghadapi banjirop.
Yang diprediksi bersamaan dengan tingginya hujan.
Terdapat 10 pompa.
Dengan kapasitas daya tampung 50.000 liter per detik.
Banjir rob bisa teratasi.
Jika debit air tidak melebihi kapasitas.
Dulu setiap kali rob.
Limpas itu setinggi 5 atau 10 cm.
Itu tergantung ketinggian air lautnya.
Nah, selama ini.
Hanya tinggal saluran-saluran aja.
Yang harus dicek.
Apakah saluran airnya itu.
Lancar sampai ke waduk.
Atau tidak. Kalau nggak lancar.
Ya otomatis dia akan lambat.
Akan menggenang terus.
Tapi kalau lancar.
Mudah-mudahan kita sanggup untuk mengatasi itu.
Sementara Badan Penanggulangan Bencana Daerah DKI Jakarta.
Menegaskan akan menyiapkan rencana mitigasi.
Upaya ini agar tidak berdampak kerugian bagi keluarga.
Yang bermukim di kawasan tersebut.
Pertama kita menyiapkan posko.
Posko penanganan jika terjadi rob atau banjir di daerah sana.
Di kota, ada di kelurahan.
Dan juga mungkin ada di kecamatan.
Di samping posko kita juga mempersiapkan sistem informasi.
Informasi yang real time terhadap ke warga.
Terhadap lurah dan camat.
Beserta aparat terkait.
Berdasarkan pemetaan BPBD DKI wilayah pesisir utara Jakarta.
Yang diprediksi mengalami banjirop.
Di antaranya meliputi kawasan Kamal,
Muara Kapuk, Muara Baru,
Probokus Hartoyo, Jakarta.